Wah, semakin semangat tuh ya mengumpulkan sampah-sampah karena bisa berlibur ke tiga negara sekaligus tadi katanya.
Tapi mudah-mudahan karena ini ya, apa kesadarannya nanti meningkat bukan hanya karena ingin berlibur aja gitu.
Nanti bahaya juga, kasihan nanti apa tekor ya karena semuanya harus berlibur.
Tapi ini masih tentang soal sampah pemirsa, jika sebuah pot bunga biasanya terbuat dari plastik atau tanah liat.
Apa jadinya jika pot bunga terbuat dari kain bekas?
Nah, seorang warga di Kabupaten Bandung membuat inovasi tersebut guna mengurangi produksi sampah.
Terutama sampah kain di sekitar lingkungannya.
Ialah Wisnu Suwardaya, warga desa Parung Serap Bandung yang aktif sebagai pegiat lingkungan sejak 19.
Salah satu kegiatannya membersihkan gorong-gorong yang kerap tersumbat oleh sampah.
terutama sampah yang terbuat dari plastik
Sampah anorganik berupa kain, handuk, hingga popok bayi yang berada di sekitar lingkungannya.
Baru pada 2006, ia berinovasi dengan membuat pot yang berbahan dasar kain bekas.
Ia hanya menyiapkan kain bekas, semen, plastik, kuas, dan cat warna.
Tangan terampilnya mulai bekerja dengan mencampurkan semen dan air.
Setelah itu, kain bekas dicelupkan pada campuran semen.
Setelah merata, barulah kain yang basah ini dicetak dalam cetakan yang dibuat dengan
Pot biasanya akan kering dalam waktu satu hari.
Setelah kering barulah masuk tahap pewarnaan.
Terus inovasi untuk mengurangi sampah, karena kebanyakan orang berbicara manis, solusinya nggak ada.
Setelah jadi, biasanya pot ia berikan pada kantor-kantor desa di lingkungan Kecamatan Soreang sebagai bentuk edukasi.
Dalam pendistribusian pot, Wisnu tak mematok harga.
Kalau masalah harga saya nggak ditarif, Pak.
Karena saya tujuannya untuk mengurangi sampah, jadi dia mau kasih berapa saya terima.
Karena banyaknya keluar produk saya, otomatis mengurangi residu sampah yang ada di luar.
Hal yang dilakukan Wisnu paling tidak bisa berdampak pada berkurangnya sampah yang berada di lingkungannya.
Aktifnya Wisnu dan terciptanya inovasi pot bunga dari sampah ini.
Membuat Wisnu mendapat penghargaan dari Bupati Kabupaten Bandung pada 2017.
Sebagai seorang pejuang lingkungan, terutama dalam upaya pengurangan sampah di lingkungan Kabupaten Bandung.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung.